Bagus, bagus, bagus. Memang harusnya seperti itu ya, adem dan tidak buru-buru. Nah, itu loh.
Jadi walaupun berbeda pilihan tetap rukun gitu ya intinya.